Tim nasional U19 memetik kemenangan atas Yordania pada laga uji coba terakhir jelang Piala Asia 18 Oktober mendatang.
Ya, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan bermain impresif dan memenangkan pertandingan dengan skor 3-2.
Bermain di Stadion Wibawa Mukti Cikarang Sabtu sore, Indra Sjafri menurunkan komposisi pemain berbeda dari pertandingan uji coba sebelumnya.
Nur Hidayat Haji Haris CS bermain dengan tempo lambat hingga pertengahan babak pertama.
Meski mendominasi lini tengah yang digalang Lutfi, Syahrian Abimanyu dan Witan Sulaeman tercatat hanya ada dua shot on goal yang diciptakan ke gawang Yordania.
Masuknya Egy Maulana Vikri yang menggantikan Feby di sayap kiri pada menit 39 mampu meningkatkan tensi serangan.
Eksplosivitas Egy di sisi kiri langsung membuat kemelut di kotak penalti Yordania.
Liar gagal dimanfaatkan Saddil Ramdani yang sudah berdiri bebas.
Gol akhirnya tercipta lewat tendangan jarak jauh pemain kelahiran Medan, Sumatera Utara, Firza Andika pada menit
44. 10 menit babak kedua berjalan, Garuda Muda kembali menambah gol.
Lemparan ke dalam bertenaga Indra Mustafa asal Persib Bandung coba diantisipasi Saif Aldin.
Tetapi justru mengarah ke gawang sendiri.
Kembalinya Egy Maulana Vikri ke timnas U19 benar-benar menjadi pembeda.
Kerjasama Egy dan Sadil pada menit 76 diselesaikan dengan baik oleh Firza Andika untuk kedua kalinya.
Skor 3-0 tak bertahan lama.
Mutalib Abu Rizik memperkecil kedudukan menjadi 3-1 pada menit 79.
Mutalib Abu Rizik kembali mencetak gol pada menit 8.
Lewat skema serangan balik.
Skor 3-2 bertahan hingga peluit panjang dibunyikan.
Laga melawan Yordania ini merupakan uji coba terakhir jelang Piala Asia 18 Oktober mendatang.
Mahardika Utama, Bekasi.